Terima kasih ya Mas atas kunjungannya. Semoga suka sama kopinya dan mampir lagi ke sini.
Alhamdulillah, terima kasih, Pak.
Mari, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Keuangannya dan pekerjaannya pun bagus, Pak.
Dan keluarganya berada.
Jadi sepertinya dia nggak mungkin dibayar sama Mbak Elsa, Pak.
Karena dia tidak butuh uang katanya.
Kamu terus gali informasi lebih dalam ya, Ren.
Cari tahu lagi ya.
Baik, Pak, saya akan selidiki terus.
Oke, terima kasih.
Terus kabarin saya ya.
Gue belum percaya sepenuhnya sama Elsa.
Gue yakin kalau Elsa udah berbohong dan Ricky bekerja sama dengan Elsa.
Tapi gue belum punya bukti.
Jauhin dari mata.
Udah jangan digituin sayang, ya.
Pelan-pelan ya, Nak.
Nih, pelan-pelan aja.
Dan satu pertanyaan besar belum terjawab sampai sekarang.
Siapa ayah kandung Reina sebenarnya?
Apa udah saatnya gue selidiki lagi identitas Rena yang sebenarnya?
Oh ya, jadi gini loh.
Tadi kan pas gue sampai di rumah sakit, gue nungguin lo.
Lo tau gak, gue gak sengaja ketemu temennya Roy.
Dan sekarang dia tuh ngegantiin posisinya Roy.
Lo tau dia bilang apa?
Dia pernah ngeliat Elsa sama Roy di Cabana Night.
Ya sekarang kalau lu nanya sama gua kapan, udah jelas lama sih.
Gue pengen cari informasi, gue pengen cari bukti.
Ya sekarang gini, lo mikir.
Mau nanya sama Elsa, dia nggak bakal jawab.
Lu percaya sama gue.
Tapi itu kan kejadiannya udah lama banget nggak?
Dan aku yakin banget orang-orang yang ada di cabana juga gak bakalan inget kejadian itu.
Cuman logikanya ya.
Roy itu nggak mungkin cuma sekali dua kali ke sana, lebih daripada itu.
Dan orang-orang di sana pasti masih ingat lah.
Dan kebetulan teman gue ada bartender di sana.
Ya siapa tahu dia bisa kasih informasi dan masih kerja di sana.
Ya, tapi kan kita pernah nanya sendiri sama Om Surya dan Tante Sarah, ya.
Om Surya itu jelas-jelas bilang kalau Elsa itu sama sekali nggak sedekat itu sama Roy.
Jadi apa mungkin mereka malam-malam berdua ke Cabana?
Eh.
Kamu coba telepon Om Surya gimana?
Siapa tahu dia bisa kasih tahu.
Benar juga ya. Bentar gue telepon ya.
Terima kasih ya Mas atas kunjungannya.
Semoga suka sama kopinya dan mampir lagi ke sini.
Alhamdulillah, terima kasih.
Mari, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sibuk nggak, Om?
Jadi gini, Om.
Waktu itu kan saya sama Michi sempat ketemu sama Om.
Ngebahas mengenai Elsa sama Roy.
Elsa sama Roy gak pernah deket dan gak ada hubungan sama sekali.
Ada apa? Cerita aja.
Sebelumnya saya minta maaf sama Om.
Cuman teman saya sempat ngeliat Elsa sama Roy keluar dari Cabana Night.
Dan itu tempat minum, Om.
Dan masalahnya ketika teman saya tanya sama Elsa.
Elsa bilang itu bukan dia.
Sekarang saya jadi benar-benar bingung.
Saya malah baru tahu.
Kalau Elsa dan Roy pernah pergi berdua dan keluar dari tempat seperti itu?
Ya mungkin teman saya salah lihat kali, Om.
Yaudah kalau begitu, Om.
Sebelumnya saya minta maaf Om ya.
Kalau sekarang saya sudah ganggu waktu istirahat Om.
Sekali lagi.
Sekalian salam buat tante.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Elsa dan Roy ke tempat minum.
Lo tau gak sih?
Om Surya bilang apa?
Elsa itu gak pernah dekat sama Roy.
Dan mereka nggak pernah pergi ke Cabana Night.
Ya mungkin temen kamu salah lihat kali.
Ya cuman gak ada salahnya kan kalau kita cek ke sana.
Siapa tahu kita bisa dapat informasi.
Siapa dalang dibalik semua ini.
Sebelumnya saya minta maaf sama Om.
Cuman teman saya sempat ngeliat Elsa.
dia udah kebanyakan
dia udah kebanyakan
dia udah kebanyakan
dia udah kebanyakan
dia udah kebanyakan
Dan

dan itu tempat minum om
Dan masalahnya ketika teman saya tanya sama Elsa.
Elsa bilang itu bukan dia.
Karena sekarang saya jadi benar-benar bingung.
Apa jangan-jangan waktu itu Elsa hamil sama Roy?
Apa ditanyain kok malah diem aja, ada apa?
Nggak ada apa-apa.
Yakin, kamu gak biasanya kayak begini loh, Pak. Kamu gak biasanya ngelamun-ngelamun.
Ada apa sih?
Aku kok ngerasa sikap papa aneh ya?
Apa ada yang disembunyikan sama papa?
aku bener bener sedih banget sayang

aku juga gak nyangka ben bisa setiga ini sama aku

Sebagai suami kamu.
Aku akan lindungi kamu.
Mending sekarang kamu mandi.
Habis itu kamu istirahat.
Sa, jadi kapan nih?
Nanti bisa dateng kan?
Gue butuhin lo buat ngejelasin.
Sampai jumpa lagi.